Pasca bencana asap, kebakaran hutan dan lahan maupun dampak pencemaran udara,
Para penumpang di Bandara Sultan Taha Jambi mendapatkan cuci hidung gratis agar hidung dipastikan sehat.
Para penumpang di Bandara Sultan Taha Jambi, baik yang akan melakukan perjalanan keluar.
Ataupun datang ke kota Jambi hari Jumat mendapat cuci hidung gratis dari pengelola Bandara Sultan Taha.
Yang bekerja sama dengan Lembaga Sosial Aksi Cepat Tanggap atau ACT Jambi.
Tidak hanya penumpang, siapa pun yang tengah berada di bandara termasuk karyawan di lingkup bandara.
Diperbolehkan melakukan cuci hidung yang lokasinya tepat di depan ruang keberangkatan bandara.
Cuci hidung dilakukan dengan menyemprot cairan khusus pembersih hidung.
Menurut Eksekutif General Manager Bandara Sultan Taha Jambi,
Cuci hidung merupakan upaya membantu pemulihan warga dari dampak pencemaran udara, asap kebakaran hutan dan lahan.
Kabut asap, nah, ini mungkin adalah salah satu aksi lanjutannya bahwa terkait dengan.
Dampak yang sudah dialami oleh masyarakat, kita beri kesempatan saat ini ada kegiatan untuk cuci hidung.
Dengan harapan itu bisa membantulah.
Cuci hidung ini kita lakukan dikarenakan memang kemarin itu pada saat kabut asap.
Itu banyak masyarakat yang menderita gangguan pernafasan, terutama ISPA.
Ini terjadi di daerah Kumpi Ilir tersebut. Nah,
Makanya dari itu kita akhirnya berinisiatif untuk memastikan bahwa semua masyarakat.
Yang pasti terdampak kabut asap ini, kita pastikan kesehatan hidungnya.